Tambahkan garam, lada, dan bawang putih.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
Jadi ingat dulu ya kalau kita liputan di sini, kita biasanya kalau udah mau pulang ke Jakarta, itu kita beli oleh-oleh mampir ke ya sepanjang jalur ini, jalur apa Cikopo ini.
Nah, tapi lagi-lagi konsistensi dan komitmen pemerintah gitu ya.
Jadi banyak hal-hal yang mungkin merupakan pengalaman baru bagi penggemar film-film Miles.